Blok makam khusus COVID-19 seperti tempat saya berada saat ini.
Yakni di Blok E1 Pemakaman Keputih Surabaya.
Memang sering dianggap orang menjadi hilir cerita dari pandemi COVID-19.
Yang dimulai sejak tahun 2020 lalu.
Ketika berada di sini, banyak orang yang menganggap ini menyeramkan dan lain sebagainya.
Namun ketika saya berada di sini saya menangkap cerita yang berbeda.
Yakni masih diteruskannya cinta oleh mereka yang ditinggalkan sesudah berjuang melawan COVID-19.
Salah satunya adalah makam di Blok E1 ini. Ada hiasan tanda cinta dari ahli waris almarhum.
Banyak juga keluarga dan peziarah yang menghias makam dengan bunga, baik segar maupun sintetis.
Selain agar tampak bagus, hiasan dan bunga ini menjadi penanda makam agar mudah dicari.
Mengungkapkan kasih sayang tak hanya dengan menghias pusara.
Seorang bapak yang kehilangan putra bungsunya 2 pekan lalu karena COVID.
Mengayuh sepeda hampir 10 km untuk mengurus makam sang anak.
Hujan yang cukup intens di Surabaya dalam beberapa hari terakhir.
Membuat bapak enam anak yang berdomisili di Kedung Cowek, Surabaya ini.
Menyempatkan diri untuk sering mengunjungi makam si bungsu.
Kan baru kena hujan kan khawatirnya kan longsor gitu.
Kenyataannya memang itu longsor yang sebelah sana itu.
Akhirnya air dari sana ke situ, kan terkikis gitu.
Terus kemarin kan hujan malam itu, takutnya longsor lagi gitu.
Nah, ini agak rontok ini, enggak apa-apa.
Itu yang dulu yang nemen itu.
Sesuai kebiasaan keluarganya, Ahmad memperbaiki makam secara seadanya terlebih dahulu.
Lepas 40 hari nanti, ia berencana menanam rumput di sini.
Pengurusan dan pemakaman dengan protokol COVID-19 memang masih menyimpan banyak cerita penolakan keluarga.
Meski pandemi sudah memasuki satu tahun.
Namun tak sedikit keluarga yang bersedia.
Menerima pemakaman dengan protokol COVID untuk kebaikan bersama.
Seperti Yanti yang baru saja kehilangan ayahnya karena COVID-19.
Jadi pertama kali Bapak masuk, kita sudah disodori juga untuk surat untuk protokol COVID.
Seumpamanya Bapak kalau ada apa-apa gitu, dari sananya ada informasi seperti itu ada.
Nanti kalau ini pakai protokol COVID ya udah kita yang ngikutin aja.
Nah, itu nggak keberatan gitu, Mbak, gimana?
Kalau saya sih.
Keluarga enggak ya.
Soalnya kan ya memang kayak gini ya Mbak ya, kayak pandemi gini ya harus ngikutin lah protokol dari pemerintah juga kan.
Apa Mbak, perbaikan bersama?
Ya, untuk kebaikan bersama.
Tiga blok di TPU Keputih dikhususkan untuk pemakaman jenazah COVID-19.
Di antaranya Blok E1, F1, dan N1.
Hingga 27 Januari 2021, sudah 4.335 jenazah di Surabaya yang dimakamkan dan dikremasi.
Dengan protokol COVID. Wida Subianto, Herudwi Sudarmanto,